Bhayangkara FC terus memperkuat skuadnya jelang tampil di Liga 1.
Yang terbaru, klub milik Polri itu resmi mendatangkan mantan andalan timnas Indonesia, Firman Utina.
Kehadiran mantan pemain Sriwijaya FC itu diharapkan bisa memimpin skuad Bhayangkara FC yang mayoritas dihuni pemain muda.
Meskipun berstatus pemain senior, Firman mengaku masih harus beradaptasi dengan rekan-rekan barunya di Bhayangkara FC.
Saya masih harus butuh adaptasi ya, adaptasi baik itu secara tim, baik itu secara fisik sendiri.
Kesulitan sih, mereka pemain-pemain sangat bagus ya, sangat berkualitas.
Jadi saya yang harus menempatkan diri bisa mengimbangi bagaimana cara bermain cepat dan cara bermain atau intensitas.
Firman Utina memiliki segudang pengalaman di kompetisi tanah air.
Pemain 35 tahun ini sempat menjadi andalan Persib Bandung.
Persija Jakarta, hingga Persma Manado.